Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi di Desa Gading, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Digerebek ribuan polisi bersenjata lengkap Kamis pagi.
Dengan mengendarai puluhan truk, ribuan personil kepolisian dari Satuan Brimob Dalmas Polda Jatim.
Dan Polres Probolinggo bergerak ke Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi di Desa Wangkal.
Kecamatan Gading, Probolinggo, Jawa Timur.
Selain menerjunkan ribuan polisi bersenjata.
Personil kepolisian juga membawa kendaraan barakuda, water cannon, dan juga kendaraan taktis.
Sempat terjadi perlawanan, namun akhirnya polisi bertindak dengan melepaskan tembakan peringatan dan gas air mata.
Padepokan Dimas Kanjeng diduga terlibat kasus pembunuhan dua santri pada April 2016 dan Februari tahun 2015.
Pimpinan tertinggi Padepokan, Dimas Kanjeng Taat Pribadi, berhasil ditangkap saat bersembunyi di salah satu ruangan di Padepokan.
Sebagai otaknya, otak pelakunya itu.
Kita panggil sekali, tidak hadir, kedua kali tidak hadir, ketiga kali tidak hadir.
Kita kasih batas waktu, ya, 1 bulan, kemudian kita terbitkan DPO.